Soal-soal kepemimpinan.
Bagaimana memimpin negara dengan efektif, rapat-rapat yang efektif, nggak bertele-tele.
Dan Pak Jokowi itu kan orang yang doer.
Karena itu mungkin Pak Prabowo ini kan ya setengah peralihan lah.
Setelah putusan MK kan kita harus jalan kenceng, Pak. Kita nggak mau buang waktu.
Kurang lebih yang saya tangkap begitu, apa namanya, begitu giatnya konsolidasi Pak Prabowo sekarang-sekarang ini. Ya.
Bang, tapi ada nggak Pak menyarankan Pak Prabowo untuk segera bertemu dengan lawan-lawan politiknya ini, Bang? Ya pastilah.
Pastilah itu salah satu dari komunikasi mereka kan bagaimana mengimplementasikan politik merangkul.
Kan Pak Prabowo juga ngomong di mana-mana bahwa dalam konteks rekonsiliasi 2009.
Kenapa Pak Jokowi sebagai pemenang mau merangkul orang-orang yang
Termasuk hari ini kan, bukber Pak Dasko ya.
Kabinda hadir semua hari ini sini lengkap.